Setelah sempat ditunda hingga dua kali,
Timnas U19 dan Timnas Senior Sepak Bola Indonesia.
Akhirnya menggelar latihan perdana di Stadion Madya pada Jumat sore.
Awalnya training camp bagi timnas U19 dan senior ini.
Direncanakan dimulai tanggal 25 Juli hingga 8 Agustus 2020.
Pemain timnas senior dan 46 pemain timnas U19 sepak bola Indonesia ini.
Datang ke Stadion Madya pada pukul 15.30 waktu Indonesia Barat.
Latihan yang digelar di tengah pandemi COVID-19 membuat seluruh pemain
Dan ofisial timnas diperiksa suhu tubuhnya.
Dan wajib menggunakan hand sanitizer sebelum masuk ke lapangan dan memulai latihan.
Pelatih timnas asal Korea Selatan Shin Tae-yong.
Memimpin langsung jalannya latihan perdana kali ini.
timnas u sembilan belas dan timnas senior
Sambung dengan koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnu Aji.
Di kawasan Gelora Bung Karno, Jakarta.
Erlangga, selamat sore.
Kita tahu setelah tertunda dua kali.
Akhirnya latihan perdana timnas senior ini.
Dan juga U19 terlaksana.
Apa kemudian yang menjadi fokus dalam latihan ini?
Selamat sore Puspa.
Benar sekali bahwa memang setelah sempat tertunda hingga dua kali.
Latihan dari Timnas U19 dan Timnas Senior sepak bola Indonesia ini.
Akhirnya berlangsung pada Jumat.
Pada pukul 15.30 tadi.
Dan mungkin saya bisa gambarkan sedikit suasana di Stadion Madya.
Ini para pemain timnas baru saja usai menjalani latihan perdana.
Dan keluar menuju bis untuk kembali ke hotelnya di kawasan Senayan, Jakarta Pusat.
Dan kalau bisa saya ceritakan sedikit tadi bahwa latihan perdana kali ini.
Dipimpin langsung oleh pelatih asal Korea Selatan.
Pelatih timnas Indonesia asal Korea Selatan Shin Tae-yong.
Dan pada latihan perdana kali ini latihan hanya berlangsung.
Dan juga latihan conditioning kepada seluruh pemain timnas U19 dan timnas senior Indonesia.
Dan fokusnya tadi Shin Tae-yong sempat berbicara kepada wartawan.
Bahwa ia memang sengaja hanya memberikan latihan latihan ringan.
Pada latihan perdana kali ini.
Mengingat kondisi fisik dari para pemain timnas U19 Indonesia.
Dan timnas senior Indonesia ini masih belum dalam kondisi yang terbaiknya.
Karena seperti kita ketahui bahwa latihan rencananya akan berlangsung.
Dimulai pada tanggal 25 Juli lalu.
Hingga 8 Agustus ini artinya tertunda sekitar 2 minggu.
Dan selama 2 minggu tersebut para pemain timnas U19 dan senior Indonesia ini.
Menjalani karantina dan tidak melakukan kegiatan apa apa.
Hanya melakukan latihan ringan di hotelnya, di kamar hotel dan di kawasan hotel mereka menginap di kawasan Senayan.
Dan untuk itu selama seminggu ini tadi Sintayong menyebutkan bahwa.
Latihan masih akan memfokuskan bagaimana mengembalikan kondisi fisik dari para pemain.
Kemudian setelah satu minggu ini latihan berakhir, baru Sintayong akan memulai.
Full program latihannya untuk timnas U19 dan timnas senior Indonesia, Puspa.
Oke, Erlangga, selain karantina tadi Anda sebutkan,
Bagaimana kemudian PSSI mengawasi kesehatan para pemain, pelatih, termasuk ofisial timnas?
Karena sempat beredar isu 3 pemain timnas ini positif COVID-19 sehingga latihan tertunda.
Ya, benar sekali, memang sempat beredar kabar di lingkungan pewarta yang biasa meliput di lingkungan PSSI.
Bahwa latihan perdana dari Atote.
karena dari atau tsi dari timnas u sembilan belas dan senior sepak bola indonesia ini tertunda
Karena ada beberapa pemain yang terindikasi positif virus corona.
Namun tadi saya dan rekan-rekan wartawan lainnya menanyakan langsung kepada Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan.
Nah, secara tidak langsung ia membantah bahwa para pemain timnas Indonesia ada yang positif virus corona.
Ini keterlambatan ini murni karena Shin Tae-yong menginginkan seluruh pemain dan ofisial timnas Indonesia.
Menjalani swab test hingga dua kali.
Dan dipastikan seluruh pemain dan ofisial dalam kondisi sehat baru mereka dapat memulai latihan.
Ini juga yang menjadi pertanyaan bahwa sebenarnya dalam latihan perdana kali ini.
Dari 46 pemain timnas U19 dan 29 pemain timnas senior yang dipanggil oleh Shin Tae-yong.
Ada beberapa pemain yang tidak hadir.
Di timnas U19 ini ada 9 orang pemain yang absen dan di timnas senior ada 4 pemain yang absen.
Ini juga kami tanyakan tadi ke Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan.
Ia beralasan bahwa mereka ini tidak hadir karena datangnya tidak bersamaan dengan rekan-rekan yang lain.
Sehingga mereka masih harus menjalani karantina.
Dulu selama 14 hari baru bisa bergabung bersama rekan-rekannya.
Untuk berlatih di Stadion Mada.
Bukan berarti mereka yang tidak hadir di latihan perdana kali ini positif virus corona, Puspa.
Oke, belum terkonfirmasi ya karena belum melakukan swab juga dua kali seperti yang tadi Anda sebutkan.
Tapi Erlangga, bagaimana kemudian rencana selanjutnya latihan di Korea Selatan bahkan seperti permintaan dari Shin Tae-yong?
Ya, memang.
Karena tertundanya training camp ini hingga baru dimulai pada tanggal 7 Agustus sore tadi.
Bahwa ini di Muhammad Irawan, Ketua Umum PSSI, menyebutkan bahwa TC ini akan memang sedikit mundur.
Sampai diperkirakan hingga tanggal 15 Agustus.
Dan tadi saya sempat mewawancarai Muhammad Iriawan dan juga Sintayong.
Mereka menyebutkan bahwa memang hingga saat ini ada pilihan untuk menyelenggarakan training camp ke Korea Selatan.
bagi tim nas u sembilan belas dan pssi
dan pssi sebenarnya menginginkan bahwa shin taeyong akan menjalankan training camp ke korea selatan bagi tim nas u sembilan belas
dan pssi sebenarnya menginginkan bahwa shin taeyong tidak hanya membawa tim nas u sembilan belas saja
Namun juga membuat timnas senior Indonesia.
Tapi lagi-lagi ini masalah pengiriman training camp ke Korea Selatan ini ada sedikit masalah.
Di mana apabila kita mengirimkan tim ke Korea ini timnas kita harus menjalani lagi karantina selama 2 minggu di sana.
Karena memang pandemi COVID-19 yang masih belum berakhir.
Namun tadi Iwan Bule, Muhammad Irawan akrab dipanggil dengan Iwan Bule.
Ini menyebutkan bahwa ada beberapa opsi selain di Korea. Apabila di Korea.
Memang tidak memungkinkan.
Sintayong juga mengajukan beberapa opsi, di antaranya di Belanda atau di kawasan Eropa lainnya.
Di mana timnas kita dapat menjalani training camp.
Namun tadi Sintayong kembali menegaskan bahwa opsi pertama yang ia inginkan adalah.
Bagaimana timnas kita dapat berlatih atau menjalani training camp di Korea.
Karena menurutnya di tempat di kota di mana nanti timnas kita rencananya akan menjalani training camp.
Itu ada beberapa klub-klub yang cukup kuat yang bisa dijadikan latih tanding atau uji coba dengan timnasnya.
Di mana Sintayong menilai bahwa latih tanding yang seimbang atau yang setara dengan timnas kita ini.
Agak sulit dicari bila timnas kita harus berlatih di Indonesia, Puspa.
Oke, baik. Terima kasih laporan Anda.
Koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnu Aji melaporkan dari Jakarta.
Kita ke informasi terkini lainnya yang akan kami hadirkan sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.